Kita ke informasi selanjutnya, Wakil Presiden Jusuf Kalla mengisyaratkan pengisian penjabat gubernur oleh perwira tinggi Polri di Jawa Barat akan dibatalkan.
Namun Jusuf Kalla tidak menampik ada daerah lain yang akan diisi jenderal polisi sebagai pejabat gubernur.
Dan berikut ini adalah cuplikan wawancara Alvito Denova Gintings dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Ada usulan beberapa PLT di daerah-daerah yang disinyalir akan timbul kerawanan, dipasang, bukan dipasang ya, diusulkan jenderal polisi di sana untuk menjadi PLT gubernur.
Ya memang semula ada pembicaraan seperti itu, tapi akhirnya karena polemik di masyarakat ya Tidak lagi seperti itu mungkin. Nggak jadi.
Mungkin saja ada, tapi tidak di daerah.
Seperti kebetulan saya kira psikologinya Jawa Barat.
Karena di situ ada calon polisi, kemudian calon polisi.
Sekiranya itu di tempat lain mungkin saya kira tidak ada apa-apa.